Kapal yang harus dioperasikan relatif masih landai. Tetapi saya apresiasi Pak Kapolda.
Sudah memiliki satu mekanisme SOP yang di mana ada satu hijau berarti normal, kuning itu sudah.
Ada peringatan berarti kita harus mengoperasikan dengan lebih agresif, dan merah itu padat. Kalau
Padat, maka banyak kapal yang harus dioperasikan secara praktikal. Langsung dari sini, langsung.
Sana bongkar, balik lagi sana tanpa memuat. Nah, ini kita lakukan dengan upaya. Selain itu kita
Juga mengoperasikan panjang dengan 3 kapal menuju Ciwandan, dan ini saya sudah sampaikan pada.
Pak Gubernur agar disampaikan pada masyarakat ada kapal dari Panjang.
Menuju Ciwandan, dan itu relatif lebih dekat daripada Bakauheni. Dan juga kami sepakat bahwa
Sampai di Merak pun atau di Ciwandan kita akan kawal sampai ke tempat-tempat yang sudah disiapkan.
Pak Kapolda, Pak Pangdam, juga Dirut ASDP, Pak Dirjen Hubungan Darat, dan seluruh pemangku kepentingan yang ada di Pelabuhan.
Bakahuni dan Pelabuhan Panjang. Berbagai macam perbaikan telah dilakukan, seperti yang
Oleh Pak Menhub, dan ini semata-mata untuk agar kita memberikan pelayanan semakin baik kepada mereka.
Yang akan menjalani arus balik. Dan tentu saja.
Yang mungkin kita juga tidak bisa.
Yaitu keadaan cuaca dan gelombang.
Mudah-mudahan cuaca dan gelombang.
Sehingga tidak akan mengganggu.
Timeline yang setelah disepakati tadi oleh.
Semua stakeholder yang dipimpin oleh Pak Menteri.
Balik dari mudik yang.
Ceria, dia dan penuh makna akan bisa.
Pengguna arus balik pada hari-hari ini.
Demikian saya kira yang saya sampaikan. Terima kasih.
yang terhormat pak menko pak menhuk pak dirut asdp dan seluruh pemangku kepentingan yang ada di pelabuhan
Pak Gub, dengan seluruh rekan-rekan sekalian.
Dari kepolisian kami ingin menyampaikan yang pertama adalah.
Ucapan terima kasih kepada seluruh masyarakat.
Yang akan kembali meninggalkan.
Pulau Sumatera melalui Bakahuni.
Walaupun volume meningkat, tetapi sampai dengan saat ini.
Bisa kami sampaikan situasi tetap aman terkendali.
Khusus di Pelabuhan Bakauheni sendiri.
Kategori yang sudah kita tetapkan hijau, kuning, dan merah.
Sampai dengan saat ini masih hijau.
Dan ini kita akan pertahankan terus.
Dan kami yakin dengan komunikasi, kolaborasi, dan koordinasi semua stakeholder yang ada di sini.
Insya Allah tetap pada situasi hijau.
Kemudian juga di jalur lintas.
Baik itu lintas tengah, barat, dan timur juga demikian.
Situasi arus lalu lintas juga.
Lancar, mudah-mudahan sampai dengan selesai.
Semua saudara-saudara kita bisa kembali ke tempat.
Atau ke kediamannya masing-masing.
Aman, tertib, dan lancar. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya berikan apresiasi kepada tim yang ada di pelabuhan.
KSOP, BPTD, IC di pelabuhan.
Ini sudah menerapkan pola-pola yang lebih baik.
Tadi improvement dari Pak Menhub ini dilaksanakan betul.
Sehingga dampaknya ke luar atau ke jalan raya, tol maupun arteri.
Ini masih hijau Pak Kapolda menyampaikan.
Artinya kita belum menerapkan delaying system.
Ya, syukur alhamdulillah sampai tadi malam, tadi pagi.
Kita tidak memberlakukan di
Situasi jalan tadi kami lihat cukup lancar. Ya.
Dari Sumatera Selatan, kemudian dari Merak.
Para pemudik yang baru pulang dari kampung.
Tetap untuk menjaga staminanya.
Jangan euforia, turun dari Merak lancar, langsung ngebut.
Ini tetap kendalikan kecepatan ya.
Sehingga keselamatan ini menjadi hal yang utama.
Pemberlakuan pembatasan sumbu 3 ke atas.
Artinya para Kapolda, para Dirlantas.
Apresiasi kepada seluruh stakeholder.
dan juga para pemuda yang sudah
Apakah sesuai dengan prediksi timeline?
Ya Pak, yang sudah direncanakan. Kemudian.
Jika masih terus lancar seperti ini.
Apakah skema-skema tadi masih akan tetap berlaku?
Pak, berarti meminta penegasan bahwa TB.
Untuk curah hujan ini masih akan.
Seperti apa antisipasi yang sudah akan dilakukan?
Untuk kategori angka.
Bakauheni atau dari Lampung.
Dari dan dengan marah.
Ada beberapa rest area.
Pikir apa yang direncanakan.
Ya.